Menjelang penjualan tiket konser band Coldplay.
Publik dihebohkan dengan cuitan para fans Coldplay di media sosial.
Yang berniat membeli tiket konser musik idola mereka menggunakan pinjaman online.
Meski tidak semua, bagi sebagian orang membeli tiket menggunakan pinjaman online bukanlah masalah.
Kalau menurut aku selagi itu resmi dan terdaftar di OJK sih aman-aman aja sih.
Soalnya kan kalau Coldplay belum tentu datang lagi.
Jadi nggak masalah sih menurutku, yang penting bisa bayar aja.
Ya nggak masalah sih, kan konser Coldplay kan first time ya selama di Indonesia.
Jadi selama bisa nyicil, ya nggak masalah.
Chief Executive Officer Rupiah Cepat Yolanda mengatakan bahwa terjadi peningkatan pinjaman online.
Peningkatan ini terjadi sejak awal bulan Mei hingga tanggal 18 kemarin.
Namun peningkatan tersebut tidak bisa dipastikan karena untuk pembelian tiket konser Coldplay.
Yolanda mengaku ada beberapa hal yang harus diperhatikan bagi calon peminjam sebelum mengajukan pinjaman online.
Selain menggunakan platform pinjaman online yang sudah terdaftar di OJK.
Harus memastikan bahwa si penyelenggara atau platform pinjaman online tersebut.
Menyediakan transparansi dan keterbukaan keterbukaan informasi.
Artinya, masing-masing calon peminjam itu tahu berapa sih limit pinjamannya.
Berapa sih bunganya, berapa sih biaya-biayanya.
Dan berapa yang harus dikembalikan dan berapa denda jika terjadi keterlambatan pembayaran.
Berbeda dengan Rupiah Cepat, tidak ada peringkatan pinjaman online di Adakami.
Salah satu platform pinjaman online yang juga telah terdaftar OJK.
Brand manager Ada Kami, Jonathan.
Mengaku tidak ada peningkatan permintaan pinjaman online yang signifikan.
Sejak awal bulan Mei hingga kini.
Namun untuk peer to peer lending yang telah terdaftar.
Memiliki tingkat bunga yang relatif sama dengan platform pinjaman online lain.
Hanya saja limit dan tenor yang ditawarkan berbeda.
Kita nggak bisa memberikan jaminan bahwa setiap nasabah kita akan dapat limit 80 juta.
Tentunya semua akan melewati proses eKYC, proses asesmen risiko.
Dan karena masing-masing akan punya credit scoring yang berbeda.
Tentunya limit dan juga tenor yang diberikan akan berbeda dari satu debitur ke debitur yang lain.
Konsultan keuangan senior Zap Finance, Tia Wibowo mengatakan.
Pembelian tiket konser menggunakan pinjaman online bukanlah sebuah solusi.
Idealnya, sesuatu yang konsumtif seperti pembelian tiket konser.
Harus diambil dari 20% pendapatan bulanan.
Misalnya kan 3 tahun kemarin tuh pandemi tuh.
Mungkin untuk sebagian orang ada yang playing account-nya nggak kepake.
Jadinya cukup lumayan ada playing account yang cukup besar.
Ya udah, boleh banget untuk pakai playing account itu.
Walaupun gajinya hanya 4 juta, tapi kalau misalnya playing account-nya cukup besar.
Ya boleh dipakai buat beli tiket yang di atas harga 800.000 tadi.
Tia menyarankan lebih baik menjual benda dibandingkan menggunakan pinjaman online untuk hal-hal yang konsumtif.
Mentari Ditamzil, Imam Muhairib, Jakarta.